Ini Paradik. Orang yang menarik, tapi bukan yang gampang panik.
Meski pikirannya suka warawiri, tapi tetap berhati-hati.
Suatu hari, Pak Radik ditelepon oleh orang yang unik.
Halo, selamat pagi dengan Bapak Radik. Halo, selamat pagi ya. Saya sendiri.
Iya Pak, perkenalkan saya Lucy dari Bank. Ingin menginformasikan bahwa Bapak memenangkan satu
Unit mobil. Nah, sekarang saya
Mau menyocokkan data. Apakah Bapak bisa menyebutkan kembali nomor rekening Bapak?
Nomor apa, Mbak? Bisa diulangin? Ya, oke. Jadi Bapak memenangkan satu unit mobil. Nah, kami membutuhkan
Nomor rekening Bapak untuk kami cocokkan datanya. Bisa Bapak sebutkan kembali nomor rekeningnya?
A few moments later. Bagaimana Bapak Radik, apakah bisa menyebutkan kembali nomor rekeningnya?
Bentar, sebentar Mbak, ini saya di jalan. Ya. Siap. Ditunggu segera ya Bapak, karena kami juga harus
Menelpon pemenang lain. Oke, bentar. Bagaimana, Bapak Radik? Iya, Mbak, sebentar lagi.
Ya, namanya juga hidup ya. Kadang bengong, kadang bingung. Tapi dibawa santai aja sobat.
Jadi sobat, jaga data pribadi kalian dengan cara jangan memberikan informasi pribadi, jangan
Memberikan OTP, jangan asal klik link, aktifkan selalu notifikasi transaksi, dan terakhir, update.